Kita beralih ke informasi lain. Sebagai wujud syukur kepada Sang Pencipta atas limpahan rezeki dan hasil bumi,
Warga Desa Cikole Lembang, Kabupaten Bandung Barat menggelar tradisi budaya Hajat Lembur.
Selain upacara adat Kawin Cai, beragam penampilan kegiatan seperti seni, budaya, dan parade turut ditampilkan dalam kegiatan ini.
Dengan alunan musik tradisional Tarawangsa, sesepuh dengan didampingi empat perempuan yang membawa bambu berisi air dari empat penjuru.
Tarian Kawin Cai pun dilakukan di Desa Cikole Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Keempat perempuan yang membawa bambu berisi air yang berasal dari empat penjuru mata air itu kemudian menyiram pohon pisang.
Hal tersebut sebagai simbol karena air yang menjadi sumber kehidupan dan pohon pisang di Cikole memiliki sejarah panjang dan hubungan emosional.
Yang sangat kuat.
Anti konflik.
Ritual Kawin Cai merupakan awal kegiatan untuk mensyukuri berkah Sang Pencipta yang telah memberikan rejeki dari hasil bumi yang melimpah.
Air itu dari empat penjuru.
Arti dari empat penjuru itu adalah acining cai, acining seuneu, acining langit, acining bumi.
Untuk air itu, kenapa harus pakai air dari empat unsur itu?
Karena air itu adalah sebagai sumber kehidupan.
Ritual Kawin Cai adalah salah satu rangkaian dari 3 hari perayaan Hajat Lembur ke-35 tahun dilakukan warga Lembang.
Selain digelarnya ritual kawin cai, ribuan warga Cikole pun menggelar arak-arakan hasil bumi, adat, dan budaya.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.